Isu keberadaan kelompok LGBT dalam lingkungan TNI Polri kembali mengemuka dalam beberapa hari terakhir.
Pengadilan Militer Semarang menangani 7 anggota TNI terdakwa kasus LGBT.
Sementara seorang jenderal polisi dijatuhi hukuman sanksi etik karena terlibat kasus LGBT.
Lalu apa yang menyebabkan munculnya kasus-kasus LGBT dalam tubuh TNI Polri?
Hingga sore ini kami juga mencoba untuk menghubungi pihak Puspen TNI.
Namun belum ada yang menyanggupi permohonan wawancara kami.
Dan malam ini kita akan bahas bersama Hairul Fahmi, pengamat militer ISIS atau Institute for Security and Strategic Studies.
Pak Fahmi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Oke, simpel sekali. Kenapa isu-isu atau kasus-kasus LGBT ini sekarang kita temukan di balik seragam TNI Polri, Pak Fahmi?
Ya, sebenarnya ini kan bukan baru ya.
Cuman ya mungkin belakangan karena mungkin semakin banyak ya.
Dan kemudian lebih atraktif mungkin ya.
Jadi menjadi menarik belakangan.
Dan kemudian bisa jadi juga sudah mulai mengganggu katakanlah kinerja atau performa di kedua lembaga ini.
Itu yang mungkin menjadi apa namanya.
Menjadikan isu LGBT ini kemudian menjadi mencuat ya belakangan ini di tubuh TNI Polri.
Tapi yang kita lihat kemudian memang ada perbedaan ya.
Antara langkah yang diambil oleh TNI maupun kepolisian dalam menyikapi personilnya yang terlibat dalam kasus kasus disorientasi seksual ini.
Yang satu di TNI misalnya diambil langkah hukum melalui pidana mahkamah militer.
Kemudian yang di kepolisian.
Diselesaikan dengan persidangan etik.
Ya, ini kan berbeda sebenarnya ya.
Tapi bisa dilakukan sampai dengan apa namanya.
Yang melalui mahkamah militer kemudian sampai dengan pemecatan.
Bahkan ada yang sudah sampai kasasi di Mahkamah Agung dan juga hasilnya tetap diberhentikan ya.
Sementara yang di kepolisian kalau nggak salah hanya demosi.
Demosi 3 tahun kalau nggak salah itu kan yang terakhir.
Oke, terhadap dua sanksi itu yang tadi Anda sebutkan berbeda.
Pendapat Anda seperti apa?
Cukup wajar atau sebenarnya atau Anda melihat harusnya tidak seperti ini?
Ada perbedaan apa namanya kebijakan gitu.
TNI Polri. Sementara kalau saya sendiri.
Saya melihat walaupun ya persoalan LGBT ini.
Persoalan disorientasi seksual ini sebenarnya ini juga ranah privat ya.
Tapi karena ini di.
Terjadi di lembaga yang ya katakan strategis gitu dan punya.
Punya norma-normanya sendiri. Ya.
Kemudian Sapta Marga, dan kalau di kepolisian ada ini juga ya, etika profesi juga.
Ini saya kira ini yang mestinya dipahami dulu sehingga kalau kita kemudian ke sini kita melihat yang mana yang lebih.
Yang lebih apa namanya?
Harus ditekankan ya, saya kira konsekuensi dari perbuatan yang dianggap melanggar norma organisasi ya saya kira tentunya apa namanya.
Sanksinya adalah berhenti.
Diberhentikan atau dengan hormat atau dengan tidak hormat gitu.
Oke, untuk pelanggar norma kesusilaan.
Pak Fahmi, catatan saya kalau untuk Polri sendiri.
Terkait dengan LGBT ada di Peraturan Kapolri nomor 14 2011 tentang Kode Etik Profesi Polri ya.
Pasal 11 huruf C, kalau koreksi kalau saya salah.
Artinya ada norma kesusilaan di Polri dan juga TNI ini.
Nah, bagaimana kemudian proses seleksi?
Proses seleksi ini juga yang kemudian menjadi pertanyaan ketika di awal prajurit atau apa?
Petugas Polri atau petugas polisi ini.
Proses seleksi ini bisa menjadi filter awal.
Artinya untuk mendeteksi adanya dan mencegah ya preventif kasus-kasus LGBT ini kemudian di tengah jalan mengemuka.
Memang selama ini memang saya kira tidak terlalu ketat ya di proses rekrutmen ini mengidentifikasi soal orientasi orientasi seksual seperti ini ya.
Saya kira selain di rekrutmen ya, itu ada.
Ada tahapan yang berikutnya yang juga sangat rentan terjadinya disorientasi seksual ya.
Ketika proses pendidikan berjalan.
Ini juga apa namanya sangat rentan ya, karena bagaimanapun ada apa namanya pendidikan berasrama memang selalu punya peluang seperti itu ya.
Itu yang kita lihat di banyak apa namanya sistem pendidikan yang berasrama seperti ini. Apalagi ini kan.
Jangka waktunya cukup panjang ya, sehingga kemungkinan terjadinya disorientasi itu sangat mungkin ya dalam proses pendidikan.
Walaupun pada waktu rekrutmen mungkin tidak teridentifikasi atau mungkin ya karena tadi ya ada kelemahan dalam rekrutmen yang sehingga soal orientasi orientasi seksual ini juga memang tidak masuk dalam apa.
Namanya dalam apa namanya dalam amatan gitu ya ketika seleksi.
Oke, kalau tadi Pak Fahmi sampaikan bahwa di pendidikan asrama itu salah satu yang rentan.
Kedua ya setelah kalau misalnya di awal di seleksi awal tidak terlalu kelihatan atau tidak masuk radarnya.
Kemudian di pendidikan asrama, artinya dalam pendidikan asrama ini pengawasannya harus sangat ketat dong. Dan selama ini itu yang miss.
Ya, saya kira selama ini kita seolah apa namanya.
Mengesampingkan ya kemungkinan terjadinya praktek-praktek diskriminasi seksual ini di dalam lingkungan asrama ya.
Walaupun sebenarnya dalam ada banyak contoh ya dalam kehidupan masyarakat kita ya.
Terkait pendidikan bersama ini, apalagi yang durasinya cukup panjang, mereka 24 jam berinteraksi ya, komunitasnya ya itu saja.
Dan itu juga terjadi pada kasus kasus lain.
Misalnya di penjara, di lingkungan lembaga pemasyarakatan kan.
Hal cerita-cerita semacam itu juga ada, sehingga kita lihat mungkin ke depan ya pola pembinaan dan pengasuhan di asrama juga perlu lebih antisipatif terhadap peluang terjadinya hal semacam ini.
Artinya harus lebih cermat.
Lebih apa namanya?
Lebih hati-hati dalam melakukan pembinaan dan pengasuhan ini.
Oke, pola pembinaan dan pengasuhan khususnya saat berada di asrama yang tepat seperti apa menurut Anda, Pak Fahmi?
Agar ini tidak mencegah ya kejadian kasus serupa terulang kembali.
Saya kira ini memang sebenarnya apa ya, ya gampang-gampang sulit ya ditangani karena tidak mungkin juga kita 24 jam terus-menerus.
Apa namanya, pengawasan dilakukan, terus selalu ada peluang terjadinya seperti ini, sehingga saya kira pengasuhan dalam hal pembinaan dan pengasuhan ini yang paling penting aspek mental ya kan.
Aspek mental, kemudian adanya saluran-saluran, katakanlah saluran-saluran ini ya, mungkin katakanlah pelampiasan apa stres gitu ya.
Potensi depresi kan selalu juga ada dalam kehidupan asrama, kehidupan yang seperti itu ya.
Sehingga kanal-kanal ya untuk bagaimana mereka menyalurkan ya apa namanya ekspresnya itu juga perlu difasilitasi gitu ya.
Oke, termasuk fasilitasi pendampingan psikologis. Apakah selama mendapatkan pendidikan di asrama, mereka-mereka ini mendapatkan pendampingan psikologis kah?
Ya. Selama ini kan ya memang ada fasilitas pendampingan psikologis, saya kira ada, tapi saya tidak yakin ya selama ini apa namanya pendampingan psikologis ini sampai menjangkau hal yang lebih apa namanya lebih dalam gitu ya dalam konteks permasalahan para siswa gitu ya. Itu yang.
Itu yang kemudian mungkin ke depan kita perlu lebih tekankan bahwa.
Pola asuh ini, pola asuh dan pola pendampingan psikologi ini perlu lebih ditekankan lagi gitu ya.
Sehingga ketemu apa namanya formula yang ya katakanlah mungkin lebih antisipatif tadi ya.
Oke, tapi setidaknya semua celah atau
Semua pintu itu bisa ditutup ya dengan berbagai cara ya untuk mencegah hal-hal serupa ini bisa terulang kembali ke depannya.
Baik, terima kasih Pak Hairul Fahmi, Direktur ISEAS sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini. Selamat malam.